Harus orang yang berdomisili.
Berikut ini sebuah laporan tentang hal itu.
Ada sebuah riset dari University of Arizona mencatatkan akan ada tambahan 179 juta orang baru di dunia.